Kita ke Jawa Barat, melanggar lalu lintas dan ditilang itu sudah pasti.
Tapi apa jadinya bila melanggar lalu lintas diperingatkan lewat nyanyian melalui pengeras suara.
Seperti yang terjadi di Kota Bandung ketika Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengunggah sebuah video.
Yang memperingatkan kepada pengendara lalu lintas di kawasan Jawa Barat untuk selalu menaati peraturan.
Selamat pagi, selamat datang di Simpang Pasteur Surya Sumantri.
Himbauan kepada pengemudi motor Beat berwarna hitam dari arah Gunung Batu, silahkan mundur hingga berada di belakang garis stop line.
Silahkan mundur, teteh yang menggunakan masker berwarna biru.
Teguran untuk pengendara ini dilakukan oleh petugas Area Traffic Control System atau ATCS Kota Bandung melalui pengeras suara.
Video menggelitik ini pun diunggah oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke media sosial.
Kali ini melalui unggahan di akun Instagramnya, pria yang akrab disapa Kang Emil tersebut.
Mengunggah video yang tentunya disertai.
Dengan cuitan yang mengundang gelak tawa.
Dalam video terlihat seorang pengendara berhenti di depan garis stop line.
Tak ayal, pengendara tersebut pun mendapat teguran dari petugas yang berjaga di pengeras suara.
Silahkan mundur, teteh yang menggunakan masker berwarna biru.
Oh ade bermasker biru, janganlah berhenti di situ.
Kalau ade berhenti di situ, taruhannya kita.
Dalam keterangan foto tersebut, Ridwan Kamil pun berpesan.
Jangan pernah melanggar lalu lintas di Jawa Barat karena nantinya bisa berujung nyanyian yang membuat malu.
Unggahan Kang Emil ini pun mengundang beragam komentar lucu di akun Instagramnya.
Himbauan Akang, kalau tertib kita ke KUA.